Katanya Reno punya senjata ya?
Dia bawa-bawa senjata begitu?
Reno memperlakukan Afif?
Kamu tahu kan?
Afif itu menikahi kakaknya Reno hanya untuk balas dendam.
Supaya Reno itu menceraikan Bella.
Kamu tuh udah bener-bener ya.
Saya juga nggak tahu apa yang sudah merasuki otaknya si Afif.
Semenjak kakaknya Reno datang ke Indonesia.
Dan selalu saja menyiksa Bella.
Sepertinya Afif tuh gak terima.
Jadinya seperti ini deh.
Itu tuh sebenarnya bukan urusannya Afif.
Itu rumah tangganya Reno sama Bella.
Dan saya yakin kalau mereka berdua itu bisa menyelesaikan masalah rumah tangga mereka.
Kamu lihat sendiri kan sekarang.
Afif itu mengundang badai untuk menghancurkan mereka semua.
Dan sekarang gak ada kan satupun yang bahagia?
Serah, saya udah nasehatin Afif.
Tapi kamu tahu kan, anak itu keras kepala.
Gak bisa dibilangin.
Kirain Reno akan bener-bener menghabisi Afif.
Ternyata begini doang, gak seru.
Apa yang ada dalam otaknya.
Ini sih bukan yang ngebantu Bella.
Malah justru membuat Bella jadi menderita kalau begini terus.
Serasa hidup itu cuma sendiri.
Harusnya kompromi dulu dong.
Mama Sylvia, kan Afif udah gak ada di sini.
Yaudah kita pulang aja yuk, Ma.
oh enggak enggak
Mama harus ketemu sama Bella dulu.
Mama mau ketemu sama dia pokoknya.
Mama udah gak usah cemas, di sini kan banyak orang.
yaudah mingguan kita pulang aja ya
Nanti kalau Reno ngeliat kita.
Nanti dia salah sangka.
Kita mendingan pulang aja yuk, Ma, yuk.
Oh gitu ya?
Mau apa lagi, Tante?
Kenapa masih di sini?
Tante cuma hanya mau mengingatkan ke kamu.
Kalau di sana itu kan.
Ada anak tante, ada Cynthia yang tinggal di sana.
Jadi pastinya Cynthia bisa sekali untuk menjaga dan melindungi kakak kamu.
Dan pastinya juga dia gak akan membiarkan Afif menyakiti kakak kamu.
Kita itu berteman, Reno.
So, kami pasti akan selalu menolong kamu.
Cepat pergi dari sini.
Aku gak akan percaya sama tante, apalagi sama anak tante.
Pergi dari sini.
Kamu denger dulu.
Oke, kamu tenang.
Cuma kami satu-satunya harapan kamu untuk menjaga dan melindungi kakak kamu.
Memangnya kamu tidak khawatir?
Kamu tidak khawatir bagaimana keadaan kakakmu di sana?
Hanya kami, Reno, yang bisa menjaga dan melindungi kakak kamu.
Dan memberitahu bagaimana perkembangan kehidupan kakak kamu di sana.
Ya kan? Pastikan.
Kak Fani baik-baik saja di rumah itu.
Tentu bisa, Reno.
Aku akan memastikan Tante mendapatkan apa yang Tante mau.
Itu mudah buat Tante.
Kamu tenang aja.
Aku ingin tante berjanji.
Cynthia akan memastikan Kak Fani baik-baik saja di sana.
Cynthia akan memastikan Afif tidak akan pernah menyakiti Kak Fani.
Tante janji, Tante akan melakukan apa yang menjadi keinginan kamu.
apa steeds kak setting kunjung agamu di rumah ini
pemandangan kota mau banyak
apa yang ada di rumah
irak tahu akal ilang
yang aku ingin lihat adalah musim disini
beruntung di rumah ini
adalah nanta ramai
Sepertinya dia begitu kesal melihat foto Bella ada di rumah ini.
Afif, Afif, kenapa masih ada foto Bella?
Aku capek. Aku mau istirahat.
Padahal aku cuma nanya soal foto Bella.
Gara-gara aku, Afif mengalami semua masalah ini.
Dia pasti menderita.
Aku gak mau kamu jadi seorang pembunuh, Reno.
Aku gak mau kamu di penjara karena soal ini.
Anak-anak itu masih membutuhkan kamu.
Jangan bunuh
Afif.
Terima kasih karena kamu masih mencintai aku.
Aku tahu apa yang aku lakukan ini gak akan sia-sia.
Apa sih ya yang ada di dalam pikirannya Afif?
Rencana apa lagi sih tuh anak?
Aku juga bingung, mah, kenapa Afif bisa kayak gini.
Oh iya mah, tadi aku ngelihat mobil Afif ada di depan.

Menurut Mama kayaknya nggak usah deh.
Karena sekarang ini nggak ada yang bisa kita lakukan.
Jadi biar aja lah.
Iya juga sih ya, Mah.
Afif kan orangnya keras.
Anak itu bagaimana.
Biar Afif bagian mama.
Hanya Allah yang tahu.
Apa yang ada dalam pikirannya Afif.
Kita harus menjaga supaya Reno itu jangan sampai tersinggung.
Karena kalau tersinggung,
Pasti akan marah, bisa rame.
Fani itu perempuan yang sangat rapuh.
Pokoknya mama tenang aja ya.
Aku bakal bantu sebisa aku.
Yaudah, sekarang Mama istirahat ya, aku gak mau sampai Mama sakit.
Memang beberapa hari ini Mama tuh capek, lelah banget.
Lihat, sampai hitam mata mama.
Mama tidur dulu ya.
Mama sudah bikin kesepakatan sama Reno.
Kesepakatan apa, Ma?
Pasti menguntungkan kan untuk kita?
Ya pastinya dong menguntungkan sekali.
Kamu pikir mama mau kerja sama sama Rido?
Tanpa ada keuntungan yang akan kita dapat? Hah?
Gak mungkin lah.
Jadi begini, my baby, kamu denger baik-baik ya.
Mama akan selalu menjaga dan mengawasi Fani.
Supaya tidak disakiti sama Afif.
Kamu tahu imbalannya apa, my baby?
Kita akan mendapatkan apa pun yang kita mau.
Aku disuruh jagain Fanny.
Mama gimana sih, Ma?
Kalau bikin kesepakatan itu.
Aku buat Fanny rapuh, Fanny hancur.
Baru kita dianggap sama Reno.
Kalau ngelindungin, ya ampun mah gak ada apa-apanya.
Kamu benar sekali, my baby.
Mama bener-bener gak nyangka.
Ternyata ide kamu sama mama sama.
Aku yakin hubungan mereka berdua akan hancur.
Afif sama Fani pasti udah
Tidur. Saatnya aku meletakkan foto-foto ini.
aku yakin hubungan mereka berdua akan hancur
aku yakin hubungan mereka berdua akan hancur
aku yakin hubungan mereka berdua akan hancur